Buat nakut-nakutin aja. Ya mudah-mudahan ninja-ninja Kang Atep bisa seperti ninja beneran.
Bergerak dalam senyap, gak bikin heboh, dan malah jadi nambah masalah.
Ya, aku udah haus.
Silahkan dilihat-lihat dulu.
Mana? Gak kelihatan.
Itu tuh di dekat pohon.
Kapan Akang jadi mau sewa lahan?
Biar saya bisa ikut kerja.
Istri saya sudah marah marah terus.
Saya udah lama gak ada yang ngasih kerjaan.
Saya mau sewa lahan buat bercocok tanam.
Bukan supaya istri kamu gak marah marah terus.
Akang nggak mau ngajak saya kerja?
Uangnya cuma cukup buat proyek renovasi masjid ini.
Tadi saya disuruh hati-hati.
Kamu sendiri enggak?
Kalau bisa kenapa gagal lagi?
Disuruh nunggu kabar.
Kita ngopi dulu.
Aku gak suka ngopi.
Kamu nanti bisa pesen minuman lain?
Orang-orang yang kemarin nyegat saya kayaknya bukan begal.
Dia ke kebun saya.
Kenapa Kang Idam kabur?
Saya takut sepertinya mereka punya niat gak baik.
Tahu dari mana?
Kalau niatnya baik, buat apa pakai topeng ninja?
Mungkin mereka malu, muka mereka terlalu jelek.
Apa aja yang seger-seger.
dulu kalau dengar garut bayangan saya garut itu kampung
begitu kesini kayaknya itu kampung
tapi sekarang ini kampungnya
Ini tempat ngopinya gak kalah loh sama Jakarta dan Bandung.
Yang lebih keren sebetulnya potensi wisatanya.
Gak kalah sama Jogja atau Bali.
Saya tahu, makanya saya mau bisnis wisata di sini.
Menurut aku itu bagus.
Biar kampung kita rame.
Bapak juga gak keberatan.
Tapi Bapak nggak mau jual tanahnya.
Kalau dijual, nanti Bapak mau tani di mana?
Perkembangan wisata itu bukan cuma mendatangkan uang.
Tetapi juga penyerapan tenaga kerja.
Kalau udah lulus kuliah, kamu mau kerja di mana?
Cari kerja di Garut.
Aku pengen jadi lurah.
Kalau aku nanti jadi lurah, kamu mau jadi ibu lurahnya?
Masalahnya, ada salah satu pemilik tanah yang namanya Kang Idam itu nggak mau ngelepas tanahnya.
Alasan dia karena dia masih mau mempertahankan tanah itu buat lahan pertanian.
Grocery-nya dia bukannya nggak seberapa.
masalahnya lagi posisi dia
Masalahnya lagi, posisi tanah dia itu paling bagus.
Jadi sayang kalau nggak diambil.
Dan alasan dia itu mempengaruhi penjual tanah lainnya.
Jadi ikut-ikutan kamu jual tanah?
Dia nggak bisa ngebujuk.
Tapi dia ada ide untuk memberi sedikit tekanan ke Kang Idam supaya dia mau ngejual tanahnya.
Sebenarnya saya kurang setuju dengan cara seperti itu.
Tapi ya saya juga nggak punya ide lain.
Sedangkan ini waktu udah berlarut-larut, udah terlalu lama.
Tekanan seperti apa?
Dia bilang dia mengirim pasukan ninja.
Buat nakut-nakutin aja. Ya mudah-mudahan ninja-ninjaan Kang Atep bisa seperti ninja beneran.
Bergerak dalam senyap, gak bikin heboh, dan malah jadi nambah masalah.
Ya, aku udah haus.
Ya sudah. Kamu nyerah?
Dulu kamu yang paling semangat, sekarang kamu yang nyerah.
Dulu kita setia sama Bos Bubun.
Kita ditendang Kang Cecep dari terminal.
Begitu Bos Bubun keluar penjara.
Kita bisa masuk lagi ke terminal.
Tapi habis itu dibuang satu persatu.
Kita bikin perhitungan.
Di backup Kang Darman, kita bisa balik lagi ke terminal.
Tapi nggak lama.
Kita balik lagi ke sini.
Seperti dulu, waktu Bos Bubun di penjara dan kita setia sama dia.
Gerilya buat ngerebut kembali kekuasaan dia.
Kamu masih berpikir buat bisa balik lagi ke terminal?
Sekarang siapa bosnya?
Saya belum tahu.
Terus saya tugas di mana?
Bisa di jalur bis.
Yang lain belum pada datang.
Paling sebentar lagi.
Selamat pagi, Bos.
Cirebon. Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Biar saya bantu parkirnya.
Jangan lupa teliti sebelum membeli.
Boleh barter pakai kue?
Ada apa aja?
Ada asin sepat.
Jamal roti juga ada.
Kok kopinya cuma dua?
Kan kita bertiga.
Tadi kan bos belum datang.
Jadi nggak dihitung.
Kang Mus mau tinggal di sana.
Tinggal di sana.
Mana?
Gak bakal balik lagi ke Bandung.
Kalau nanti ada keperluan.
Dia bakal datang ke Bandung.
Tinggal di Bandung lagi.
Kalau keperluannya udah beres.
Kang Mus balik lagi ke Garut.
Terus nanti yang ngurus di sini.
ya kita semua
Siapa?
Ya kita semua.
apa.
Kalau Kang Ujang udah gantiin Kang Mus.
Nanti duduknya tetap di sini.
Atau pindah ke dalam?
Mungkin pindah ke dalam.
Tadi pagi mah rame.
Makin siang malah kurang.
Aku udah sarapan.
Sarapan bubur ayam.
Jualan bubur ayamnya.
Bukan gak jadi.
Sampai modal kamu cukup.
Atau mungkin kamu bakal nggak jadi jualan bubur.
Karena keburu jualan kuenya sukses.
Tadi yang jadi jualan bubur ayam.
Terus yang barusan sukses jadi tukang kue.
Amin juga atau gimana?
Ya amin juga atuh.
Berarti ini mau.
Itu juga mau atuh.

gak ada apa
Pasar udah benar-benar aman.
Udah bener bener aman gimana?
Gak bakal ada yang nyerang lagi.
Kayaknya mah enggak.
Takut Mang Murad ngamuk lagi.
Saya kemarin ketemu sama yang dua orang.
Yang awal ada masalah sama saya.
Mereka langsung kabur.
Barusan Mawar cerita, katanya dia mau kredit motor.
Iya, doain aja.
Mudah mudahan kamu bisa lolos masa percobaan.
Terus diangkat jadi karyawan tetap.
Ya udah, aku berangkat kerja ya.
Lencang kanan gerak.
Tegak gerak, berhitung mulai.
Satu, dua, tiga.
Istirahat di tempat, gerak.
hari ini sinta gak ada kamu gimana
Hari ini Sinta nggak ada. Kamu gimana?
Gak tahu, Bo.
Bos.

Ada partner aja gagal terus, gimana sendirian, Bos?
Oke, sementara Sinta nggak ada, kamu duet sama saya.

Kang Mus berangkat jam berapa?
Tapi ke sini dulu kan?

Mus masih ada janji ketemuan sama pemborong.
Terus pasti Kang Mus juga pamit dulu sama yang lain.

balik kanan bubar jalan
Biar mereka pergi duluan.
Bye.
Kamu udah di kantor?
Kang Murad mau ke sini?
Kang Murad lagi OTW ke sini.
Mau ketemu Kang Mus sebelum Kang Mus berangkat.
Tadi sarapan apa?
Masa sarapan tahu Sumedang bisa bikin mules?
Bukan tahu Sumedangnya yang bikin mules.
Tapi cabai rawitnya.
Aku ke belakang dulu ya.
Kayaknya gara-gara makan tahu Sumedang.
Cabai rawitnya kebanyakan.
Ratih mules, kenapa kamu seneng?
Barusan kamu senyum-senyum.
Iya, itu karena aku lagi seneng.
Tapi bukan karena Ratih mules.
Mantan partner aku waktu masih jadi copet.
Sekarang udah ikut berhenti juga.
Udah punya kerjaan lain?
Udah, kerja apa?
Mudah-mudahan usahanya lancar.
Kalau aku belum bisa senyum kayak kamu.
aku mau senyum
Dewi.
Itu siapa?
ami itu siapa
Kalau dulu kita copet, sekarang kerja di sini.
Ya.
Dulu dia kerja di sini.
Sekarang dia jadi copet.
Jadi anak buah bos saeb.
Bos.
Aku waktu dulu masih jadi copet.
bos aku waktu dulu masih jadi copet
aku sering di pilih
Dia.
aku rapat dan keliru
Saeb.
Hianat, fotonya bakal dicetak, diperbanyak, terus dipasang di mana-mana.
Ada tulisannya, awas copet.
Masalahnya dia sendiri malah gak mau ditolong.
Dia bilang gak perlu.
Mungkin dia terlalu takut sama ancaman Bos Saeb.
Tapi yang bikin aku khawatir.
Dia justru malah menikmati pekerjaan barunya.
Aduh, jangan bergerak.
Saya polisi, Anda ditangkap karena mencopet.
Kang Mus pasti ke sini dulu enggak?
Dia masih ada janji sama pemborong.
Siapa tahu janjinya nggak jadi.
Kang Murad kenapa?
Kang Murad takut kalau nggak ketemu dulu sebelum Kang Mus pulang kampung.
Mau saya buatin kopi?
Saya pengen makan.
Bukan pengen ngopi.
Ya udah sana makan dulu aja.
Saya mau udah makan.
Saya minta temenin.
Bukan ngajak makan.
Makan aja ngapain minta ditemenin segala.
Ya pengen aja saya makan ditemenin sama kamu.
Kalau pergi makannya ditemenin sama kamu.
kan perginya perginya
Kalau sendiri, saya jalan kaki.
Itu namanya minta anterin.
Bukan minta temenin.
Kang Mus itu buat saya seperti kakak.
Biarpun udah gak ngasih kerjaan lagi seperti dulu.
Tapi masih merhatiin saya.
Saya punya kerjaan atau enggak.
Saya bukan takut.
Biarpun bukan pimpinan kita lagi.
Saya masih mau kalau disuruh-suruh.
Masih nurut kalau dilarang-larang.
Siapa lagi yang begitu ke saya?
Saya punya banyak saudara.
Saya sebetulnya bisa cari kerjaan lain.
Kerja di tempat lain.
Bukan kerja di sini.
Saya juga punya pilihan.
Buat tetap di bisnis yang lama.
Waktu Kang Mus ninggalin bisnis kita yang lama.
Ngebangun bisnis yang baru.
Saya ngerasa harus ngebantu.
Buat ngebales kebaikan Kang Mus ke kita dulu.
Kang Mus mau ngebantu kalau kita susah.
Biarpun sebetulnya dia juga sebetulnya juga susah.
Kang Mus mau ngebantu kalau kita ada masalah.
kalau kita ada masalah
Biarpun sebetulnya dia juga lagi punya masalah.
Makan dulu yuk.
Hidup terlalu berat untuk dihadapi sambil menahan lapar.
Saya kenal Kang Mus waktu ikut Kang Gobang kerja di terminal.
Kang Mus bukan jagoan.
Dia juga bukan pemimpin yang galak.
Tapi dia yang ngajarin kita soal disiplin, tanggung jawab, sama kesetiaan.
Ada bukan karena butuh, tapi juga ada ketika dibutuhkan.
Ada bukan karena mengejar keuntungan, tapi karena rasa kekeluargaan.
Saya jadi paham kenapa Kang Gobang segan sama Kang Mus.
Yang badannya jauh lebih kecil.
Saya akhirnya juga jadi gitu.
Iya, di sini Aos yang jadi bos.
Bukan cuma bos, tapi pemimpin.
Bener, Cep. Sekarang Otang sama Bos Aos ke mana?
Ke warung nasi aja.
Kenapa nggak mau ke warung soto langganan kita?
Nanti ketemu sama tukang parkir pasar lagi.
Hati-hati kalau bicara.
Kalau nggak takut, kenapa nggak mau ke warung soto?
Saya mau makan, bukan mau ribut. Oke.
Itu Otang.
saya mau makan bukan mau ribut

Gak ada uang pas aja, Teh.
Gak usah dikembaliin.
Terima kasih, Teh.
Apa kabar semuanya?
Itu tugas Sukanta.
Kata Kang Mus.
Sukanta itu karyawan serbaguna.
Bisa disuruh apa aja.
Kata Kang Mus.
Kang Musnya belum datang?
Kita nggak bisa ngambil inisiatif sendiri aja.
Saya nggak berani. Pedagang kaki lima yang harus kita tagih iuran.
Berdua. Harus ada anak buah seperti.
Kamu nelpon Bang Edi jangan langsung minta perintah.
Sejak anak buah kamu yang pengecut itu kabur semua.
Kita cuma berdua.
Kamu minta petunjuk.
Habis itu Bang Edi nyuruh kamu nyari anak buah lagi.
Kemarin waktu saya telepon.
Itu bukan urusan kita.
Terus saya tanya.
Kapan ada waktu senggang?
Selesaikan hari ini.
Salam sama yang lain.
Udah mulai kerja?
Saya, Willy, Didan, Emen, Acai, Usep.
Yang pegang terminal Kang Cecep.
Kang Cecep mah katanya gak ada minat.
Gak ada yang angkat Willy.
Jadi siapa tuh yang pegang terminal?
Yang nyuruh kamu kerja siapa?
Yang pegang terminal Kang Cecep.
Kan tadi udah saya bilang, Kang Cecep mah katanya gak minat.
Jadi siapa tuh yang pegang terminal?
Kamu sendiri aja yang ke sini.
Siapa yang nelpon?
Jam berapa mau ke sini?
Bukan Kang Cecep.
Nyuruh kamu nyari anak buah.
Nyuruh saya ke rumahnya.
Saya sendiri aja.
Ya.
Denny tadi nanya.
Siapa yang pegang terminal?
Saya nggak tahu.
Dia kayaknya bingung.
Kan dia yang di sana.
Saya aja yang di sini bingung.
Siapa yang sekarang pegang terminal?
Bukan cuma kamu.
Daripada bingung soal siapa yang pegang terminal.
Mending kita kerja lagi aja.
Kang Mus ada? Di terminal.
Jadi benar, sekarang Willy yang pegang terminal.
Terus sekarang siapa yang pegang terminal?
Jangankan saya yang di sini.
Encuy yang di sana aja nggak tahu.
Pasti baru datang juga.
Kalau udah lama.
Pasti nggak cuma berdiri di parkiran.
kita selalu di behindorm
aga mencari kape
Kita ngobrol di dalam.
Diledekin.
Iya, kita nggak dianggap.
Kang Cecep atau Willy.
Pasti nggak akan ngajak kita. Kang Cecep atau Willy, tadi Denny bilang bukan orang yang pegang terminal. Tapi